Terbaru. Pembibitan mawar baru, Pak. Dikembangkan di sana ya? Silahkan, Pak, saya bawa contohnya ini. Saya suka sekali sama mawar, Pak. Kebetulan sekali. Lo mau nelpon siapa, Steve? Ya Candy lah, Ton. Gua sudah datang.
Sini biar khayalan lo tuh jadi kenyataan. Dari tadi kan lo mikirin Candy mulu kan, bengong sendirian. Steve, jangan telepon dia, Steve. Yelah, Ton, lo pura-pura jual mahal lagi. Kan gue udah bilang, Steve, jangan kasih tahu dia dulu tentang gue. Ton, gue jadi heran banget sama lo, Ton. Sebenarnya kenapa sih si Candy nggak boleh tahu dulu tentang lo?
Gue tau lu sebenarnya masih kangen banget kan sama si Candy.
Dan itu sebaliknya.
Gue ngebayangin gimana kesenangan Candy setelah ngeliat lo di depan mata dia sendiri.
Gue memang pingin banget ketemu sama Candy.
Tapi gue bukan Antoni yang dulu.
Antoni yang bisa menghibur Candy waktu sedih.
Antoni yang bisa jalan-jalan setiap

Bisa berdansa sama Candy.
Gue sekarang orang yang beda, Steve.
Gue gak mau ketemu Candy dalam kondisi kayak gini, gue gak mau.
Selama ini gue gak mikirin sejauh itu.
Bukan salah lo kok, Steve.
Bukan salah kalian semua.
Ini cuma karena.
Gue belum bisa nerima kenyataan.
Tapi kalian semua tenang aja.
Gue mungkin semakin giat untuk berlatih.
Supaya gue balik seperti dulu.
Dan gue akan nunjukin ke Candy.
Gue doain ya, Ton.
Biar lu cepet sembuh.
Akhirnya besok udah bisa balik ke Jakarta.
Dan bisa ketemu Candy lagi.
Aku udah gak sabar ngasih candy ini.
Dia pasti kaget.
Telepon Eyang dulu dong.
Kan urusan pemesanan bibit sini udah kelar.
Semuanya udah beres deh pokoknya.
Nah, tinggal besok pagi aku datang ke Jakarta.
Oh, bagus dong.
Kok gugup gitu sih? Nggak.
Ya udah, sampai ketemu besok ya. Aku nggak sabar nih pengen ketemu Eyang.
Rupanya tadi pagi dia berhasil diselamatin sama Terry.
Malah Terry yang marah-marah sama gue.
Supaya Candy itu susah.
Nanti pas ketemu sama Antoni aku mau pakai baju ini ah.
Candy besok mau ketemu sama Anthony pakai baju ini.
Ada cara yang lebih bagus nih kayaknya.
Kok baju bisa rusak kayak gini?
Kok bisa robek kayak gini sih?
Anthony, gimana tadi?
Bisa napak kan? Tapi belum bisa jalan dong.
Aku juga ngerasa kayak.
Gitu ya, Yang. Mungkin juga karena ada.
Bapak-bapak cari siapa?
Selamat pagi, Bu. Maaf, Bu.
Saya dari salah satu perusahaan pembibitan mawar.
Akan menawarkan salah satu bibit mawar terbaru.
Pembibitan mawar baru, Pak.
Dikembangkan di sana.
Saya suka sekali sama Mawar, Pak.
Kebetulan Mas Antoninya sedang keluar kota.
Aku siapa?
Mereka kan mau ketemu Alva yang dikira semua orang Antoni.
Sebaiknya tunggu Antoni sampai pulang ya.
Sebaiknya bapak-bapak kembali saja besok lagi.
Terima kasih, Bu.
Saya permisi dulu, Bu.
Gue gak rela sebenarnya ngeliat Candy.
Besok udah mau ketemu Antoni lagi.
Enggak, enggak.
Gue nggak boleh kayak gini.
Candy itu adik gue.
Dan ketemu lagi sama Antoni pasti udah sesuatu yang diharap-harapin.
Gue beliin hadiah aja buat Candy.
Biar besok dia tambah seneng buat ketemuan sama Antoni.
Ini dia nih saatnya yang paling tepat.
Untuk gue berbuat sesuatu sebagai kakaknya Candy.
itu orang yang rupa rupa
ini hidup aku
Bingung, Di. Gimana?
Bye.
Supaya dia nggak kaget.
Tapi kan harus tetap dikasih tahu, Eyang.
Apa sebaiknya kita nggak usah kasih tahu dulu?
Kalau dia tuh ternyata bukan aku.
Ngapain ditunda-tunda juga sih, Ton?
Kan ya cepat atau lambat.
Dia tuh bakal tahu juga apa yang sebenarnya terjadi, Ton.
Tapi kalian gak pernah ngerti.
Hatinya Alva bakalan hancur kalau tahu yang sebenarnya.
Lagian selama ini kan dia mati-matian untuk jadi aku.
Dia ngerasa kehilangan identitasnya.
Pasti dia pusing banget.
Makanya kita tuh mesti kasih tau secepatnya.
Kalau misalnya nggak dikasih tau secepatnya.
Pasti dia tuh akan tetap jadi marah banget dan sakit hati, Ton.
Jadi pasti dia nggak perlu lama-lama kan jadi orang lain.
Iya bener, Ton.
Lagi pula karakter lu sama karakter Alva kan beda.
Banget non.
Beda jauh banget, ya kan?
Pasti tuh dia susah banget ngikutin karakter lo, Ton.
Dan mungkin si Alva tuh seneng.
Kalau dikasih tahu sebenarnya yang terjadi.
Ya kalau dia tuh emang Alva, bukan lo, bukan Anthony.
Dia seneng banget pasti, Ton.
Iya, Eyang rasa pendapat Aldi dan Steven benar.
Kita tidak boleh membuat Alva terlalu lama.
Memikirkan bahwa dia tuh kamu.
Malahan dia jadi bingung, Antoni.
Ya udah kalau begitu.
Begitu dia pulang besok, kita kasih tahu dia.
Bahwa dia bukan kamu.
Apa aku bisa ngambil semua ini dari Alva?
Mungkin baru kali ini dia bisa dapat semuanya.
Mungkin baru kali ini dia bisa bahagia.
Apa aku setega itu?